Hari Raya Ketupat kian lengkap rasanya jika dimeriahkan dengan kegiatan wisata pantai.
Sambil berburu kuliner. Di Pantai Pasir Putih Situbondo ini, bukan seafood yang diburu pengunjung.
Tetapi sate lalak atau sate lalat. Eits, jangan salah, ini bukan lalat, melainkan sate ayam yang
Dipotong kecil-kecil menyerupai bentuk lalat. Nama lalat inilah yang bikin penasaran pengunjung.
Pasir putih tersebut. Apalagi sate ini disantap di bibir pantai sambil menikmati udara pesisir.
Meski harus antri karena banyaknya wisatawan yang tertarik, Anda tidak akan melupakan sensasi.
Sate ini. Setiap porsi sate berisi 20 tusuk, dibakar di atas bara api kecil dan dilumuri.
Bumbu khas Madura. Unik, sangat unik. Kecil, kecil-kecil. Jadi kita ya kalau porsi-porsi besar harus.
Nambah ini kayaknya. Itu biasa disebut sate apa, Mas? Sate Madura. Sate Madura lalat gitu ya. Sate lalat. Sate.
Oh, kalau ke Situbondo belum lengkap Ke pantai ini nikmati sate lalat ini. Untuk menarik pembeli, hampir
Setiap penjual sate laki-laki akan mengenakan pakaian sakera. Harganya pun cukup terjangkau, hanya
Rupiah. Nah, inilah yang disebut dengan sate lalat khas Situbondo. Bentuknya sih unik karena
Potongannya kecil-kecil. Jadi dalam satu tusuk ini hanya ada 3 sampai 4 potong. Tapi rasanya sih kita coba.
Gurih, kemudian manisnya.
Suasana tempat pembuatan kue lumpur di Jalan Hang Tuah, Sidoarjo, Jawa Timur. Pada hari
Terakhir masa libur Lebaran, tempat tersebut diserbu pembeli kue lumpur khas Sidoarjo itu sebagai
Oleh-oleh. Kue lumpur ini terbuat dari adonan santan, telur, tepung terigu, tepung beras, gula, dan
Garam yang dipanaskan dengan loyang.
Khusus serta ditutup dengan bara arang. Rasa gurih renyah dan isian kelapa muda dan tekstur.
Yang lembut menjadikan kue ini pas untuk buah tangan bagi keluarga dan kerabat. 20. 20. Kenapa?
Kok membeli kue lumpur ini? Iya, karena kan khasnya Sidoarjo. Ini mau dibawa ke mana? Ke Medan. Mau ke Medan ya?
Satu hari ini tadi 25 timba adonannya. Kalau hari biasa berapa? Kalau hari biasa kadang ya 50.
Ada perubahan harga nggak nih di Lebaran? Meski ramai dibeli oleh pemudik, harga kue lumpur tak
Naik, yaitu Rp35.000 untuk 10 kue lumpur berisi kelapa muda dan Rp31.000 untuk
Tim Liputan CNN Indonesia.